Bukannya si Kiki demennya sama Pak Randy ya?
Tapi sekarang kok seleranya jadi begitu?
Lebih keren gue ke mana-mana.
Gua mau duduk sini, deket kipas angin.
Jangan bawa-bawa keluarga gue.
Jadi sekarang Anda sudah mau bicara?
Waktu jam kunjung sudah berakhir.
Silakan Bapak keluar dari sini.
Besok saya kembali lagi.
Aldebaran pasti datang ke sini.

Apalagi nanti nih kerja beneran.
Ya udah, mending nih kita makan bakso urat di tempat langganan kita.
Ide bagus tuh. Setuju gue.
Gawat, Ger. Kenapa sih gawat-gawat?
Itu tuh si Kiki Aminarti.
Sama pacar barunya.
Bukannya si Kiki demennya sama Pak Randy ya?
Tapi sekarang kok seleranya jadi begitu?
Lebih keren gue ke mana-mana.
Pindah duduk sana.
Gua buru ke sini.
Deket kipas angin.
Di sana ada kompor.
Maaf, Pak, kan saya duluan duduk di sini.
Bapak aja duduk di sebelah sana.
Gua suruh pindah, pindah.
yang sekarang unos uhh
am yang kamu ngakurin aku
Ya.

tabiat tabiat lu g labour planet
digun atas penjmu yang selesai

suara atau atau apa
Bisa.
Melawan orang segede itu loh.
Wih, set, set, set, set, set.
Wah, nampak air mata.
Mbak, itu orang.
Gede badan doang.
Terima kasih, Pak Boim.
Pokoknya kalau ada saya, Mbak Kiki pasti aman.
Aduh, aku diceplok.
yadi makan makan
Kalian bertiga ngapain ke sini?
Gini, gue sebagai teman yang baik nih ya buat lo ya.
Gue mau ngasih saran.
Kalau makan bakso itu.
Nanti mata lo jadi apa?
Berair, terus si
Itu buktinya sebelah lu apaan?
Gila, merosot jauh bro dibanding Pak Randy.
Eh, kalau ngomong gak usah sembarangan.
Ini tuh Pak Boim, satpam baru yang ada di rumahnya Mas Al.
Pak Boim, kasih pelajaran.
Kayaknya gue ada janjian sama nyokap di rumah deh.
Kalau gitu gue duluan deh.
Iya, Ger, gue juga ada janjian.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Saya juga ada janjian, Pak.
pak pak pak lari
pak pak pak lari
Mau, Pak?
Ngapain lari?
Ih, tadi ngece giliran diladenin beneran kabur.
Beraninya keroyokan lagi.
Jadi gerah saya. Iya, udah. Mau.
Minum gak Pak Boim?
Yaudah.
Es teh manis, Ibu.
Ayo, udah sampai rumah.
Udah pada pulang.
Bersih bersih gitu yuk.
Aman-aman aja ya, gak ada apa-apa, alhamdulillah.
Kayak lagi ada yang dipikirin.
saya mandi dulu ya
kamu yang kenapa
kamu yang kenapa
Saya
kamu yang kenapa
Ya.
kamu yang kenapa
Kamu.
kamu yang kenapa
Kenapa?
Kamu kenapa?
Mas.
kamu yang kenapa
kamu yang kenapa
kamu yang kenapa
kamu yang kenapa
kamu yang kenapa
Oke.
Kamu yang kenapa?

Aku kenal kamu, Mas.
Aku rasain apa yang kamu rasain.
Kenapa, ada apa?
Tadi waktu saya berangkat ke kantor.
Di jalan saya ketemu sama Ricky dan Rafael.
Mulai hari ini Ricky sudah bebas.
Dia mendapatkan remisi kemanusiaan.
Karena mencegah salah satu napi yang mau kabur dari penjara.
Karena dia mencegah napi itu untuk kabur.
Dia jadi punya masalah dengan napi tersebut.
Komplotan napi tersebut.
Menghadang Ricky dan Rafael di jalan.
Mereka teman-temannya si Felix.
Felix itu tahanan veteran di lapas.
Dia udah di penjara lebih dari 7 tahun.
dan dia sudah kembali ke jalan
Dan yang membuat saya kaget.
Napi yang dicegah oleh Ricky untuk kabur dari penjara.
Adalah orang yang sama yang dulu pernah menusuk.
Jadi papa kamu meninggal tuh karena.
Papa masih sehat ketika setelah ditusuk.
Papa meninggal setahun kemudian karena kecelakaan.
Kamu jangan ceritain ini ke mama ya.
dia orang ketiga di purba